Saya dengar nih kalau kita back forward ke belakang gitu ya, reverse ke belakang.
Ada teman-teman Anda yang juga pakai lambang dan juga baju yang sama seperti Anda, Pak Humphrey Jemat dan kawan-kawan.
Deklarasi mendukung Prabowo tuh. Seberapa mengganggu itu, Mas Romi?
Dia nggak mengganggu ya, dia kan dagang ya.
Dia kan dagang saja, bahkan ada seorang kawan saya yang mantan eselon 1 di Bappenas sudah ditelepon.
Mau nggak jadi menteri? Menterinya Prabowo nanti kalau menang begitu.
Dia sebenarnya cuma dagang saja, tetapi kita sudah menyampaikan laporan kepada polisi.
Untuk tuduhan pemalsuan, tuduhan penyerobotan nama, juga jabatan.
Serta penggunaan alamat kantor yang tidak sesuai dengan undang-undang.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.